Kayaknya enggak deh, cuy.
Kamu mau lomba balap karung?
Bukan gua, tapi Babe.
Bilang aja buat kamu juga nggak apa-apa, cuy.
Gak usah malu.
Makanya dijagain biar nggak ada yang robek lagi.
Mau ke mana, cuy?
Gue lapar, mau pulang, mau makan dulu.
Bukan bekas orang juga.
Mau saya antar?

Kalau boleh, saya mau ikut jadi panitia Agustusan.
Ada-ada aja kelakuan orang cupu.
Lo tim suksesnya Tisna.
Kenapa lo bantuin si Pur?
Saya pengkhianat, Bang.
Ada lomba panjat pinang.
Bang Udin marah-marah.
Sama Mas Pur. Jak. Iya, Be. Lu menarik ya? Kalau gitu sekalian dah ya. Gua mau nitip tolong beliin karung goni.
Ini bakal apaan? Gua mau ikut lomba balap karung. Lah, ngapa tawa lo? Ada apaan, Bang? Ini si Babe mau nitip sama abang karung goni. Dia mau ikutan balap karung.
Pok, lihat Pur. Kagak.
Eh, Tis. Lu ke sini nanya itu doang? Iya, Po. Udah nunggu sini aja ambil ngopi. Enggak,
Po, ini penting. Ngopi juga penting, Kang. Ayo. Ya udah hati-hati. Dadah, Po Mumun.
Eh, berhenti lo. Bang. Jangan belaga manis depan gua. Ada apa, Bang? Kenapa lo kagak adain lomba panjat
Lo berani sama gua? Enggak, Bang, emang mahal.
Nyari ke mana lagi, Mot? Mana saya tahu, Kang. Kan dari tadi saya dibonceng terus sama Kang Tisna.
Ikutin, Pur, kemauan warga.
Gue juga maunya begitu, Jack. Ya kalau mau lo begitu lo ikutin maunya si Udin. Panjat pinang mahal, Jack. Ya.
Lu juga, Din, nggak usah maksa, kan mahal. Lo mau bantuin dia apa bantuin gua? Kagak ada yang.
Gue bantuin, lu temen gue dari kecil, dia temen gue ngojek. Udah gini aja deh, kalau dapet yang murah.
Baru kita adain. Lu juga bantuin nyari, Din. Ya. Deal? Deal deh. Ya udah salaman dah.
Pokoknya minggu depan lu kudu bayar kontrakan. Iya be, masalahnya kan nanti ada angsuran buat.
Agustusan, gimana dong? Lah, itu urusan lo. Gua kagak mau tahu. Mai. Iya, Be.
Itu dia tuh, Bos. Iya, saya juga tahu. Udah kejar ayo.
Ini juga mau. Udah, aduh. Mau ke mana, Kang? Kita ambil jalan pintas, Mot. Ayo. Mai, lo inget kagak? Lu suka balap karung.
Ingat, Be. Syukur dah. Berarti lo ingat waktu kita pernah balapan. Oh, seperti itu. Kapan? Dulu waktu kita kecil.
Ya elah, Mai, masa lu lupa yang gue kalah terus gue ngamuk.
Ya ngamuknya sampai nangis kejer kan?
Pur! Lu berani nabrak ketua? Gawat, Pur. Gawat kenapa? Kamu mau dipukulin.
Mana mungkin dia berani sama ketua Agustusan.
Udah, sebagai ketua gue mau masuk dulu.
Tadi Bang Udin marah-marah.
Terus ngancem Mas Pur.
Menurut lo kalau gue ikutan lomba balap karung lagi?
Keren kagak, Mai?
Babe mau ikutan lomba balap karung.
Nonton yuk, Mai.
Dia cuma mesem.
Kemarin apa sekarang?
Ya hari inilah.
Kayaknya enggak deh, cuy.
Kamu mau lomba balap karung?
Bukan gua, tapi Babe.
Bilang aja buat kamu juga nggak apa-apa, cuy.
Gak usah malu.
Biar nggak ada yang robek.

Iya, Ani.
Ih, Mas Pur kok ngeliatinnya kayak gitu?
Kebetulan ketemu sama lo.
Ada apa, Jack?
Tahu si Babe mau ikut balap karung.
Beneran Babe mau ikut lomba balap karung?
Iya, tadi gue juga gak percaya. Lucu juga tapi ya.